Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra memastikan Prabowo akan melanjutkan program-program Presiden Joko Widodo.
Jika terpilih menjadi presiden pada pemilu 2024.
Puluhan orang yang tergabung dalam Laskar Prabowo.
Menggelar deklarasi dukungan di Gedung Juang 45 Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Mereka menetapkan pilihan kepada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto sebagai calon presiden pada pemilu 2024.
Di hadapan para relawan, Hashim Djojohadikusumo yang juga merupakan adik Prabowo mengatakan
Yang dikerjakan Presiden Joko Widodo memiliki banyak kesamaan dengan program-program Prabowo Subianto. Kalau saya